Kebakaran menimpa puluhan rumah semi permanen di permukiman padat penduduk di Jalan Deli.
Serdang, Kecamatan Koja, Jakarta Utara, Selasa petang. Area kebakaran cepat meluas lantaran
Banyaknya material mudah terbakar. Tragis, dari hasil penyelidikan, polisi memastikan kebakaran.
Yang meluluhlantakkan 37 rumah ini akibat ulah seorang warga yang membakar kain tirai rumah. Dari
Pemeriksaan, pelaku pembakaran berinisial C mengidap gangguan jiwa. Menurut keterangan masyarakat,
Bahwa itu sering melakukan omongan kepada orang tuanya atau pengancaman kepada orang tuanya bahwa.
Rumah ini akan saya bakar. Bahkan tadi kejadian awal adiknya sempat dimarahin dan dicekik. Setelah
Itu dia main korek, setelah koreknya dilepas, dia tinggal korek itu ternyata menimbulkan.
Api. Untuk sementara para korban kebakaran ditampung di RPTRA Sindang Raya yang tidak
Jauh dari lokasi. Dari musibah ini, 67 kepala keluarga dan 400 jiwa harus kehilangan tempat.
Tinggal. Kasusnya masih ditangani Polsek Koja, Jakarta Utara. Fakih Haitami, Jakarta.